Glenn Fredly menjadi inspirasi tidak hanya bagi generasi muda, namun juga sesama rekan musisi.
Glenn merupakan sosok yang hangat dan juga bersahabat, termasuk bagi dua sahabatnya.
Yaitu Tulus dan Yofi Widianto, di sahabat sekaligus rekan kolaborasi Glenn.
Kita akan langsung menyapa, kita ada Mas Yofi dulu ya. Sebelum kita nanti masih akan mencoba Tulus juga melalui sambungan telepon.
Mas Yofi, selamat sore. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Live, Mas Yofi.
Mas Yofi, kabarnya sangat mengejutkan.
Pastinya bagi seseorang yang sangat dekat sekali, sosok sahabat bagi seorang Glenn Fredly.
Kalau saya baca, kita baca juga di Instagramnya Mas Yofi, sangat mengejutkan.
Bahkan sebenarnya Mas Yofi tahu ini dari Tulus ya?
Ya, jadi Tulus telepon, itu saya lagi ngerjain musik gitu, dan pas saya naik ke atas, saya agak terlambat dikit.
Saya angkat lagi telepon dapat, terus Mas Yofi belum tahu.
Belum, ada apa?
Kak Glenn kenapa sakit?
Waktu itu emang kelihatan kayak agak sakit, tapi enggak, Kak Glenn meninggal katanya.
Wah, itu langsung lemas tuh semua kaki dan.
Karena kita tuh dalam perbincangan yang cukup intens dalam project kita selanjutnya.
Dalam program-program dengan Yofie Tulus Glenn itu ya, kolaborasi kita.
Tapi sebenarnya di luar itu semua, persahabatan kami lebih besar lagi dari sekedar bagaimana kami berkarya.
Glenn itu dari awal punya lagu solo itu bareng sama saya.
Dari mulai Cukup Sudah, terus lalu berhasil lagi dengan Kasih Putih, selanjutnya banyak karya-karya bersama.
Dan terakhir ya adu rayu itu.
Jadi kedekatannya dari saya perkenalan sama Glenn juga sangat lucu.
Jadi saya tuh main band di sebuah SMA. Saya masih ingat flashback sedikit ya.
Saya main di sini ada anak tuh di pinggir sini loncat-loncat terus.
Saya perhatikan terus anak itu.
Terus dia kayaknya gembira sekali waktu bertemu.
Lalu saya beberapa hari berikutnya saya datanglah ke sebuah klub jazz.
Di sana dia nyanyi mirip banget kayak Tevin Campbell apa.
Oh, ini anak yang kemarin luar biasa bakatnya.
Dan dari situ kedekatan kami makin dekat, makin dekat, akhirnya membantu Glenn untuk membuat lagu pertamanya dia di album solonya.
Dari situ terus jadi sahabat yang sangat dekat sampai saat-saat terakhir.
Oke, jadi sahabat yang sangat dekat juga bagi seorang Tulus, Tulus juga sudah
Bergabung melalui sambungan telepon ya sekarang ya.
Oke, Tulus, kita juga sedang ada Mas Yofi via sambungan Skype.
Ngomongin soal bagaimana kita mengenang kepergian salah satu sahabat, rekan musisi yang sangat multitalenta dan luar biasa, Glenn Fredly.
Kalau Tulus sendiri dan Mas Yofi, mungkin kita ke Tulus dulu ya.
Tulus sendiri tahu kondisi Glenn yang mungkin menurun belakangan.
Tahu nggak sih update bagaimana kondisi kesehatan Bung Glenn sendiri?
Kalau sejujurnya saya nggak tahu banyak.
Saya rasa juga itu mungkin salah satu cara Kak Glenn untuk selalu menjaga suasana positif untuk orang-orang di sekitar dia gitu.
Karena saya sendiri nggak tahu banyak tentang bagaimana perkembangan kondisi kesehatannya Kak Glenn sampai kita dengar tadi malam kabar itu.
Oke, jadi Tulus sendiri juga yang salah satunya nelfon Mas Yovie ya untuk kasih tahu kabar duka ini ya.
Tadi aku udah juga cerita ke Mas Yofi.
By the way, antara Tulus, Glenn Fredly dan juga Yovie, kita tahu ada satu project bareng yang juga hits atau meledak di pasaran ya di Belantika Musik Indonesia, yaitu project Adu Rayunya.
Ngomong-ngomong juga soal Adu Rayu, banyak mimpi Glenn yang kabarnya belum tereksekusi, masih menjadi apa ya, mimpi ke depannya di proyek Adu Rayu.
Salah satunya katanya mau bikin atau diangkat ke layar lebar katanya Tulus.
Iya, Kak Glenn itu.
Orang yang penuh dengan ide-ide kreatif, orang yang penuh dengan pemikiran-pemikiran yang hebat gitu.
Salah satunya ya ide kita bertiga inginnya si kolaborasi ini, kolaborasi yang sifatnya tuh kalau buat saya pribadi tuh terasanya seperti spontan sekali.
Tapi inginnya terus dikembangkan. Salah satu idenya tuh ingin bikin film.
Cuman kita belum tahu, mudah-mudahan deh.
Kita flashback sedikit ke project Adu Rayu sama Mas Yofi juga deh.
Ke Mas Yofi dulu. Mas Yofi.
Project Adu Rayu ini ketika pertama kali ini kayak gimana sih sampai akhirnya ada seorang Yovie, ada Glenn, ada Tulus di sini semua?
Jadi memang saya selalu melihat bagaimana Glenn dengan bakatnya yang luar biasa.
Dan Glenn dari awal memang cukup dekat dalam pengertian.
Mungkin dia menganggap saya seperti kakak ya.
Terus kita suka ngobrol.
Glenn, di bawah kita nih ada Tulus yang hebat banget ya.
Terus sering banget kita ngobrol, iya Tulus tuh ajaib ini ini ini.
Gimana kalau kita barengan aja?
Pas ketika setelah konser solo saya di Inspirasi Cinta, ide itu lahir.
Dan memang Tulus juga yang sangat nyambung sama kami.
Cara berbahasa, cara bermain, dan pola sisi musikalnya itu antara saya, Tulus, dan Glenn tuh sangat dekat.
Jadi sama-sama suka musik yang gayanya sama, tapi juga ada idealisme.
Dan saya tahu kehebatan-kehebatan adik-adik saya itu.
Jadi ketika ini terjadi sebuah komunikasi musik, semuanya terasa spontan.
Dan itu nggak waktu dalam produksi Adu Rayu juga tidak terlalu lama.
Kita nggak ngerti sampai sekarang udah sampai puluhan juta yang streaming, puluhan juta yang.
Dan itu luar biasa, itu di luar dugaan kami.
Sampai memang Glenn bilang kita harus buat film, kita harus buat film.
Nah itu yang memang dia cukup ini, di samping juga Tulus punya bakat dalam menulis cerita dan sebagainya.
Akhirnya moga-moga cita-citanya Glenn ini dan cita-cita kami bersama bisa terrealisasi nantinya.
Oke, Tulus juga merasakan hal yang sama nggak sih?
Tulus, artinya gini, kalau Mas Yofi punya kedekatan mungkin yang lebih rentang waktunya lebih lama.
Kalau Tulus mungkin agak seumuran sama saya.
Jadi menganggap Glenn itu dulu mungkin ngelihatnya waduh gitu, musisi keren banget, udah punya nama, terkenal gitu.
Ketika diajak kolaborasi ini, sosok Glenn itu seperti apa sih?
Artinya sebagai seorang senior ya di Belantika Musik ini.
Ya, sampai hari ini pun dan sampai kapan pun ya saya ngelihat dua kakak-kakak saya ini ya pasti selalu begitu gitu.
Saya aja sering sekali bilang kalau di atas panggung saya selalu ngerasa kolaborasi ini tuh kayak mimpi gitu.
Saya nggak pernah kepikiran untuk bahkan sempat untuk bermimpi pun rasanya itu nggak pernah.
Mungkin kalau misalnya kenal secara personal, tapi ini tuh bisa ada di satu lagu.
Bisa ada di satu karya bersama, bagi saya sampai hari ini pun masih terasa seperti mimpi.
Jadi saya selalu mengagumi dua sosok kakak saya ini.
Dan ini adalah hal yang sangat berat buat kita semua pemusik di Indonesia mendapatkan kabar ini.
Dan selamanya saya akan mengagumi Kak Glenn, selamanya saya akan mengagumi Mas Yovie.
Mas Yofi dan Tulus, kita akan jeda sebentar terlebih dahulu.
Nanti kita masih akan ngobrol-ngobrol bagaimana sosok Glenn dan mewujudkan mimpi-mimpinya Glenn yang masih ada di depan mata mungkin dari rekan-rekan musisi.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Kami masih akan kembali, pastikan Anda tetap di CNN Indonesia Live.
Oke, kita masih akan membahas bagaimana Glenn, romansa cinta dan Glenn di mata sahabat.
Masih bergabung dengan saya melalui sambungan Skype ada Mas Yofi Widianto dan melalui sambungan telepon juga ada Tulus.
Mas Yofi Tulus masih bersama saya ya.
Saya mau ke Mas Yofi dulu deh.
Terakhir komunikasi dengan Glenn kapan ya, Mas Yofi?
Sekitar seminggu atau 10 hari, saya agak lupa.
Ya masih membicarakan cita-cita di depan.
Kita ingin buat apa, buat apa, dan.
Kalau pertemuan secara langsung, yang bertemu langsung saya ke M Bloc.
Tempatnya dia memang sering ke sana itu sitar.
Yang sudah satu bulanan juga sih, sudah agak lama.
Karena kebetulan pada waktu itu Glenn minta ketemu untuk membicarakan hal yang dirasa penting pada saat itu.
Oke, Mas Yovie menjadi salah satu musisi juga yang mendapatkan apresiasi dari Bung Glenn ya.
Ada gelaran konser kalau saya tidak salah di tahun 2018 ya, Mas Yovie ya?
Gimana tuh Mas, ketika Glenn waktu itu mempropose gitu ya. Glenn buat konser tanda mata.
Mengajak dan meyakinkan bahwa saya atau Bung Glenn ini mau bikin konser untuk Mas Yovie?
Ya, pada waktu itu bilang, pokoknya Mas Yovie tinggal datang, duduk, nggak boleh ke mana-mana.
Harus lihat dari awal sampai akhir.
Saya mau memberi sesuatu buat Mas Yovie, cuma itulah.
Tanggalnya tanggal segini, nggak boleh diganggu.
Saya masih belum terlalu ngerti pada saat itu.
Terus ternyata dia memang membuat konser yang membawakan lagu saya dari awal sampai akhir pertunjukannya.
Dia ceritakan bagaimana lagu-lagu itu menemani karirnya.
Dan ya kebetulan juga akhirnya kami juga sering bekerja sama.
Jadi kedekatan itu terjalin.
Tapi yang saya memang saya hormati adalah.
Glenn berusaha memberikan apresiasi pada saya.
Saya pikir seharusnya masih banyak lagi yang di atas usianya saya untuk diapresiasi.
Tapi Glenn merasa penting untuk segera memberi apresiasi pada saat itu.
Saya juga nggak terpikir bahwa 2 tahun dari itu Glenn sudah tidak ada.
Jadi ya sedih juga.
Baik dari awal, dari lagu lagu pertama, video klip pertama bersama.
Terus sampai adu rayu dengan foto-foto bersama dengan Tulus.
Di mana tuh banyak sekali kan, baik di media sosial.
Semakin melihat, semakin ya saya merasa kehilangan banget dengan sosok Glenn yang memang luar biasa baiknya.
Oke, kalau selama seorang Yovie Widianto mengenal Glenn Fredly,
Tiga kata yang menggambarkan sosok Glenn di mata Yovie apa?
Kalau dipilih tiga kata, kayaknya kurang.
Karena banyak banyak hal-hal yang unik dari Glenn.
Saya tuh awalnya, bahkan yang lucu banget ini adalah sebuah proses saya dekat.
Itu adalah ketika saya tur ke beberapa kota di luar negeri dan di dalam negeri.
Hanya berdua, saya main piano, dia menyanyi.
Itu sering kali kita membuat lagu mendadak di panggung tanpa liriknya.
Saya tulis begitu saja dengan melodi yang selewat.
Dan Glenn bisa dengan luar biasa menyanyikannya dengan kecepatan yang tinggi.
Dan dengan perasaan yang begitu dalam di lagu itu.
Jadi dimulai dari Melbourne, Perth saya jalanin.
Sampai ke kota-kota Indonesia berdua saja pada waktu itu.
Ketika awal-awal dia mau buat lagu dan sebagainya.
Jadi saya tahu betul cerita pribadi seperti apa, kegembiraannya, kesedihannya.
Tapi yang saya tahu sampai terakhir dia adalah orang yang sangat baik dan memperhatikan semua teman-teman di sekelilingnya.
Jadi kalau dipilih tiga kata, mungkin cinta, baik, ramah.
Itu adalah kekuatan Glenn Fredly.
Oke, kalau bagi seorang Tulus, saya mau ke Tulus.
Selama Tulus mengenal pribadi Glenn Fredly, tiga kata yang menggambarkan sosok Bung Glenn seperti apa, Tulus?
Susah ya kalau tiga kata karena Kak Glenn itu banyak banyak sekali kebaikannya gitu.
Orangnya itu positif sekali, terus hatinya baik sekali.
Rasakan dari Kak Glenn itu, Kak Glenn adalah pribadi yang
Satu, selalu positif.
Terus kemudian dia sangat perhatian ke kita-kita yang baru mau mulai mencoba berkarir di dunia musik.
Kemudian ke senior-senior kita, ke semua orang gitu.
Di dunia musik dan juga di sekitar dia.
Terus yang terakhir juga menurut saya Kak Glenn.
dan juga kak glenn adalah orang yang cerdas ya
Terbukti dari banyak karya-karyanya dia yang abadi gitu.
Bahkan seperti yang tadi Mas Yofi cerita, hanya di atas panggung aja, dadakan, nggak ada persiapan apa-apa, dia bahkan bisa bikin lagu gitu.
Dan Glenn itu selalu mengisi setiap romansa kisah cinta semua orang.
Dari mulai jatuh cinta sampai patah hati ya.
Tulus, mengenang mimpi Glenn dalam Adu Rayu.
Mengenang mimpi Glenn dalam Adu Rayu.
Boleh saya minta Tulus nyanyi sedikit Adu Rayu untuk mengenang mimpi dan mungkin penghormatan terakhir untuk Bung Glenn?
Waduh, kalau sekarang kayaknya saya belum bisa deh, karena.
Saya masih apa ya? Saya masih mencoba apa ya? Mencoba menerima lah kondisi yang sekarang.
Nanti masih dalam suasana berkabung, masih dalam suasana berduka.
Tapi terakhir boleh ke Tulus dan juga Mas Yofi nanti setelah.

Mimpi terakhir, artinya tidak hanya proyek Adu Rayu.
Glenn dalam 25 tahun berkaryanya pun juga bermimpi untuk membuat persembahan khususnya untuk dari timur ya.
Untuk timur gitu.
Apakah mungkin dari teman-teman musisi atau dari Tulus pribadi atau Mas Yovie gitu?
Ada mau melakukan atau mengeksekusi proyek apakah untuk mewujudkan mimpi, salah satu mimpi Bung Glenn dalam waktu dekat kah?
Ke Tulus dulu mungkin.
Ya kalau.
Mungkin kalau untuk sekarang pasti yang sedang dialami oleh kita semua di Indonesia.
Dan mungkin juga kita sesama musikus di Indonesia pasti masih kaget lah ya, Mas Yofi ya.
Kita masih kaget dan kita belum, apalagi sekarang kita ada keterbatasan dengan kondisi-kondisi sekarang.
Kita belum bisa banyak berkumpul atau berdiskusi.
Tapi saya yakin dengan segitu banyaknya.
Jasa dan dedikasinya Kak Glenn ke dunia musik di Indonesia.
Saya yakin akan banyak ide-ide yang bermunculan dalam rangka untuk membangun sesuatu.
Membuat sesuatu untuk memberikan apresiasi yang tinggi untuk Kak Glenn gitu.
Oke, kalau Mas Yofi untuk mewujudkan mungkin salah satu mimpinya Glenn?
Ya mungkin sebenarnya juga saya terkenang di sekitar satu bulan setengah yang lalu.
Dia telepon saya ketika saya ada di Lampung.
Dia bilang, Mas Yovie, saya ingin buat konser pribadinya, konser Tinggal dia yang umur 25 tahun.
Lalu dia bolak-balik lagi ngomong soal film Adu Rayu.
Saya bilang ya mungkin saya dengan tulus dengan teman-teman manajemen semuanya.
Moga-moga kami bisa mewujudkan film yang menjadi cita-citanya Glenn Fredly dan kami.
Dan pastinya Tulus di sana yang.
Banyak terlibat juga, dan sahabat-sahabat kita banyak ya, ada yang membantu kita pada waktu pembuatan video klip Adu Rayu dan sebagainya.
Seperti David Linggar dan teman-teman, ada Nicholas, ada Velov, dan juga ada Chicco Jerikho dan sebagainya.
Moga-moga terketuk semuanya untuk kita sama-sama mewujudkan mimpi Glenn.
Dan menjadi kenang-kenangan yang indah buat kita semua.
Oke, baik, terima kasih Mas Yovie Widianto dan juga Tulus sudah bergabung dengan CNN Indonesia Live hari ini.
Terima kasih, selamat sore.
Berikutnya kami akan kembali dengan Presiden Joko Widodo yang membagikan ratusan paket sembako bagi warga di Bogor, Jawa Barat.
Selengkapnya usai jeda.